Dari sidang lanjutan kasus dugaan korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto hari ini kembali digelar.
Ketua Majelis Hakim Sidang Dugaan Korupsi KTP Elektronik mencecar Made Okama Sagung, salah satu saksi.
Made Oka Masagung sering menjawab tidak ingat saat ditanya soal uang yang mengalir ke rekening perusahaannya, PT UEM Investment dan PT Delta Energy. Aso Building Singapura, betul, Pak? Betul. Betul. Ya, saham ini bisa mengklaim bahwa dirinya sebagai pemegang saham.
Dalam berita acara pemeriksaan, PT OEM Investment milik Oka menerima uang dari Biomorph Mauritius milik Johannes Marliem sebesar 1,8 juta dolar.
Perusahaan Oka yang lain, PT Delta Energy, juga menerima dana dari Anang Sugiana sebesar 2 juta dolar.
Saat jaksa menanyakan ke mana uang itu mengalir, Oka menjawab tidak ingat.
Made Oka Masagung memang dikenal dekat dengan Setia Novanto.
Keduanya berteman sejak sama-sama bergabung di Kosgoro.
Dari surat dakwaan terhadap Setnov pun diketahui.
Peran Oka sangat penting.
Komitmen fee untuk Setnov diduga diberikan melalui tangan Oka.
Portamento Corporation? Tidak kenal. Tidak kenal. Tidak kenal. Lah kok uangnya untuk dialirkan ke Delta Energy? Dari Portamento punya Bapak? Oh, bukan. Nah, lah kalau setelah masuk kok
Uangnya dialirkan ke Delta Energy untuk bayar ke Anang? Oke. Mungkin nanti saya kasih bukti-bukti. Ya enggak, saya tanya ini kan rekening Bapak masuk.
Katanya dari dikembaliin.
Ini kalau dari perusahaan-perusahaan.
Ada dari Portamento masuk.
Sementara itu mantan Country Manager HP Enterprise Services Charles Sutanto mengaku pernah melakukan pertemuan dengan terdakwa Setia Novanto 3 kali.
Charles mengaku diajak oleh Made Oka Masagung.
Yang merupakan orang dekat Setia Novanto.
Dalam sidang lanjutan dugaan mega korupsi KTP elektronik.
Hari ini, salah seorang saksi, Charles Sutanto, mengaku dihubungi Johannes Marliem untuk mencari tahu proyek KTP elektronik di Indonesia pada tahun 2010.
Charles pun menghubungi Made Oka Masagung yang sudah dikenalnya pada 2017.
Dalam perkembangannya, Charles mengenalkan Johannes Marliem kepada Oka.
Pertemuan antara Charles, Oka, dan Setia Novanto pun terjadi tiga kali.
Di rumah Setnov dan di DPR.
Charles pun didapuk Marlim sebagai
Konsultan untuk Biomorph Mauritius.
Mantan Country Manager HP ini juga menerima dana 800 ribu dolar Amerika dari Marlim.
Pak Janes Martin.
Iya, kan negosiasinya terjadi antara HP dengan Pak Johannes Marliem, Pak.
Jadi beliau tahu.
Dan waktu negosiasi pun tidak terjadi di Indonesia.
Karena nilai kontraknya itu lumayan ya.
Jadi penawaran terakhir kita tuh 60 juta dolar.
Ke.
Yohanes Marliem sendiri dapat tender nggak itu?
Setahu saya dapat, Pak.
Kalau Yohanes Made dapat?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Haji di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Vano, dari 5 saksi hari ini rencananya berapa saksi yang sudah memberikan keterangan?
Dan apakah dari keterangan mereka mendukung dakwaan jaksa soal peran Setia Novanto?
Putri, dari 5 saksi baru 2 yang saat ini hadir.
Dan terakhir tadi Made Oka Mas Agung.
Setelah rehat setengah jam masih dalam keadaan lupa ketika dicecar atau diberikan berbagai pertanyaan dari jaksa.
Mulai tadi tentang transfer uang dari mulai tanggal 16 sampai dengan 19 November kepada perusahaan milik Oka.
Di sini juga Oka masih bingung ke mana larinya uang tersebut.
Tadi juga Anda sempat mengutarakan bahwa.
Charles Sutanto. Charles Sutanto ini diperkenalkan kepada Setia Novanto atas bantuan Oka.
Tapi ternyata tadi Oka lupa pernah kenalkan Charles kepada Setia Novanto.
Ada beberapa catatan di sini yang perlu ditambahkan.
Tadi sempat saksi pertama yakni Charles Sutanto Eka Praja, Country Manager Enterprise Service dari HP.
Ia sempat mengadakan pertemuan terhadap Setya Novanto dan Made Oka Mas Agung sebanyak 3 kali.
Dan ada pembicaraan, ia juga mengaku ada pembicaraan terhadap Oka dari Yohanes Marlim.
Apakah proyek iktp ini dari angka 16 juta US dollar bisa dikecilkan menjadi 24 juta dolar Amerika Serikat?
Karena menurut Johannes Marliem ini,
Fee atau harus ada imbalan kepada DPR dan Kemendagri di sini.
Sementara kalau misal kita lihat dari saksi hari ini.
Ada 5 saksi yang nantinya akan dipanggil.
Dua saksi sudah ada dan sekarang Madaoka Masagung masih ditanya.
Meskipun masih dalam keadaan lupa.
Dalam berbagai macam pertanyaan yang ditunjukkan oleh jaksa.
Sementara ada tiga saksi lainnya.
Andi Narogong ini sudah menjadi terdakwa atau terpidana dalam kasus serupa.
Atau kasus dugaan megakorupsi iktp.
Sementara Andi Narogong juga sempat berucap dalam sidang sebelumnya bahwa
Madaoka Masagung merupakan orang kepercayaan dari Setia Novanto.
Yang sampai saat ini masih dibantah lagi oleh Madaoka Mas Agung dalam kesaksiannya hari ini.
Sementara ada dua saksi lainnya.
Yakni Mirwan Amir, dia adalah mantan wakil Ketua Banggar DPR.
Sementara ada Aditya Suroso.
Dari pihak swasta. Dari kesemuanya ini.
Ini juga masih satu bagian dalam sidang sebelumnya.
Yang kebanyakan juga membahas tentang transaksi falas.
Kita sebelumnya juga mengetahui bahwa penjualan falas sebesar 1,4 juta dolar Amerika Serikat ini.
Kepada PT OM Investment.
Di mana Madaoka Masagung ini sebagai pemiliknya.
Sementara dikirim oleh perusahaan PT Mekarindo Abadi.
Merupakan perusahaan falas yang dipesan oleh Raja Valuta.
Nah, dari kedua perusahaan falas ini,
Kalau kita mengenal istilah transaksi barter atau mekanisme barter.
Kemudian kalau misal dalam istilah falas ini.
Sangat wajar dilakukan untuk menghindari kurs yang tinggi.
Menghindari kerugian akibat kurs yang tinggi.
Sementara dalam hasil sidang sebelumnya.
Pada pekan lalu ini juga nantinya akan ditanyakan kepada Madaoka Masagung.
Silvano Hajid, masih ada beberapa saksi yang belum datang.
Kita tunggu kejutan apa lagi yang terjadi di sidang hari ini.